Saudara Prabowo Subianto bicara soal kerjasama.
Usai temui Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Prabowo menyebut bangsa kita sudah dewasa dalam berdemokrasi.
Pertemuan antara Prabowo Subianto dengan Surya Paloh berlangsung tertutup.
Prabowo datang bersama dengan Sekjen Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad.
Sementara Surya Paloh mengajak Bendahara Umum Partai Nasdem Ahmad Sahroni.
Kepada wartawan, Prabowo mengungkapkan apresiasi atas ucapan selamat.
Yang diucapkan atau yang disampaikan Surya Paloh usai pengumuman hasil Pilpres.
Prabowo juga mengungkit soal kerjasama usai berkompetisi. Ajakan koalisi semakin kuat dong, Pak.
Bagi saya pribadi dan tentunya juga Bapak Prabowo.
Tetap menginginkan semangat persahabatan yang sudah terbina selama 40 tahun ini.
Menginginkan kehadiran kami berdua dan berserta dengan para tokoh nasional lainnya di negeri ini.
Bisa memberikan suatu penekanan yang berarti bagi progres pembangunan perjalanan kehidupan kebangsaan kita.
Saya kira kita harus berpandangan bahwa pertandingan itu baik.
Kompetisi itu kita butuhkan.
Saatnya kita bahu-membahu untuk bangun bangsa kita.
Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko berkomentar usai pertemuan.
Atau soal pertemuan antara Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Menurut Moeldoko, dalam pemerintahan dibutuhkan kekuatan penyeimbang dan stabilitas.
Sehingga dua pilihan ini sama-sama membawa hasil yang baik untuk pemerintahan.
Lebih jauh, Saudara, Moeldoko enggan berkomentar saat ditanya.
Kemungkinan Nasdem berada di dalam pemerintahan 5 tahun ke depan.
Itu pilihan-pilihan cerdas dari masing-masing orang.
Untuk melihatnya, ya, saya pikir seperti itu.
Karena negara harus dikelola dalam keadaan stabil.
Sehingga efektivitas dari sebuah pemerintahan itu bisa berjalan dengan baik.